Ya, ada yang tahu ini namanya permainan apa?
Pasti inget ya.
Permainan bola bekel.
Selama PPKM nih kadang di rumah anak sibuk main gadget aja.
Padahal ada permainan tradisional.
Yang seru banget.
Baik menggunakan alat ataupun tidak.
Dan ternyata ini punya manfaat.
Dan bisa merangsang stimulus.
Otak.
Salah satunya ini nih. Hey, udah kalah berapa
Memainkan permainan digital.
Memang tidak salah.
Jika lama bermain tidak berlebihan.
Namun kita juga bisa loh.
Mencoba permainan tradisional.
Yang tanpa disadari memberi banyak manfaat.
Yang dilakukan Supina misalnya.
Ibu dua anak ini.
Memperkenalkan permainan tradisional.
Ia bersama keluarga.
Sering bermain permainan tradisional.
Seperti petak umpet dan tapak gunung.
This cave is rock number.
Terpenting tuh dikasih tahu.
Kenapa perlu mainan ini?
Dan kalau sudah jadi
Kalau sudah main ini.
Nanti yang kita bisa dapetin tuh apa?
Kayak misal tadi kan jiplek tuh.
Terus kan Ayla susah nih, agak nggak seimbang badannya.
Makanya dikasih tahu kalau misalnya main ini terus,
Nanti bisa belajar.
Supaya badannya seimbang.
Supaya nggak gampang jatuh.
Permainan tradisional atau bermain secara langsung.
Memiliki banyak manfaat.
Karena melibatkan lebih banyak aspek sensoris.
Yakni penglihatan, suara, sentuhan, dan aspek lain.
Yang tidak bisa didapat saat bermain gawai.
Nah, artinya permainan tradisional itu
Kaya melibatkan sensori manusia.
Dan ketika makin banyak sensor yang terlibat,
Tentu otak ya lebih terstimulasi.
Sehingga ya bisa dikatakan lebih bagus ya.
Jika anak sulit diajak bermain di luar permainan gawai,
Agar memulainya dengan hal yang disukai anak. Perlu lihat minat anak nih apa, dan orang tua, khususnya untuk remaja ya, orang tua yang masuk ke minat anak remajanya gitu. Apakah mungkin art? Guna menyemarakan.
Kembali permainan tradisional untuk memperingati Hari.
Anak Nasional.
Traditional Games Returns menggelar kegiatan virtual.
Dan mengajak warga tanah air menjadi sukarelawan dengan bermain permainan tradisional bersama keluarga.
Di rumah dan mengunggah videonya ke media sosial seperti video.
Permainan tradisional bisa dilakukan dengan atau tanpa alat.
Bukan hanya untuk anak-anak.
Tetapi juga remaja dan orang dewasa.
Bagaimana permainan tradisional dihadirkan.
Mau itu yang pakai alat, yang tidak pakai alat.
Nah, tidak pakai alat ini,
Bisa yang berupa nyanyian,
Ampar-ampar pisang, pisangku balum masak gitu kan.
Atau misalnya permainan tradisional yang lelucon.
Bahkan pantun pun itu juga permainan tradisional.

digalakkan dengan permainan tradisional yang terdapat di negara negara indonesia
Digalakkan oleh Hope Worldwide Indonesia.
Dalam kegiatan Waktu Indonesia Bermain.
Yang digelar melalui Zoom untuk seluruh anak Indonesia.
Kegiatan ini mengajak anak-anak bermain permainan tradisional dari rumah.
Dan ditampilkan melalui aplikasi Zoom.
Jadi sudah tahu mau main permainan apa bersama keluarga sehabis ini?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.